Seorang pemakai dan pengedar narkotika di Garut menangis ketika ditangkap tim Elang Makorem 062 Tarumanegara Garut.
Sementara itu di Bandung, seorang kurir narkoba asal Vietnam ditangkap di Bandara Husein Sastranegara.
Karena kedapatan membawa 850 gram narkoba yang disembunyikan di dalam pembalut.
Pria asal Bayongbong, Garut ini menangis saat dicecar sejumlah pertanyaan oleh anggota tim Elang Makorem 062 Tarumanagara Garut.
Ia adalah seorang kurir narkoba yang kedapatan membawa narkotika jenis sabu di kawasan Pasar Simpang, Bayongbong, Garut.
Paket sabu sebanyak 0,28 gram, uang tunai, serta kartu anjungan tunai mandiri ditemukan dari pelaku.
Meski barang bukti sedikit, namun pelaku ternyata positif menggunakan 3 jenis narkotika terlarang.
Selain positif gunakan sabu, kurir yang juga pemakai ini positif gunakan ganja serta ekstasi.
Kami hanya dapat menangkap salah seorang, karena yang satu kita kejar dan kita tidak bisa menangkap, hanya kita tangkap yang satu.
Ini pelakunya kurir.
Kurir dan penjual.
Ridwan merupakan kurir narkoba yang hendak melakukan jual beli sabu bersama temannya.
Namun seorang kurir lain berhasil melarikan diri saat dilakukan penyergapan oleh tim Elang Markorem Tarumanegara.
Sementara itu di Bandung, Jawa Barat, wanita berusia 50 tahun warga negara Vietnam ditangkap di Bandara Husein Sastranegara.
Karena kedapatan membawa narkoba jenis sabu seberat 850 gram.
Ia merupakan penumpang dalam penerbangan dari Bandara Changi, Singapura menuju Bandara Husein Sastranegara, Bandung.
Dari hasil penggeledahan, petugas mendapatkan sebuah plastik berisi sabu yang sengaja disembunyikan tersangka di balik pembalut yang dikenakannya.
Akibat perbuatannya tersebut, pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang tentang Narkotika dengan ancaman hukuman maksimal selama 20 tahun penjara.
Tim Liputan, Transmedia.